Selain itu, sudah semakin banyak jenis vaksin yang telah mendapatkan emergency use of listing dari WHO.
Mencegah kerusakan ekosistem laut yang menjadi sumber penghidupan keluarga mereka.
Memang selisih penurunannya yang berbeda-beda ya.